Jadi the mother of Satan ini memang bahan yang high explosive. Ya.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
Bagi para kelompok yang teridentifikasi sebagai kelompok Jamaah Ansaruddaullah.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
Memang dia ada niatan untuk menjadi pelaku bom bunuh diri.

ini dianggap sebagai pelaku pembunuh diri
jadi ini dianggap sebagai pelaku pembunuh diri
jadi ini dianggap sebagai pelaku pembunuh diri
Oleh pelaku bom bunuh diri ini adalah pelaku lone wolf begitu ya.
Apakah kemudian Anda sepakat bahwa ini aksi lone wolf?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
Karena kalau dilihat rekam jejaknya tahun 2007.
Sujatno ini dulu pernah dibantu ataupun membantu pelaku lain.
Apakah ini lone wolf atau ada pelaku lain yang bisa ikut membantu juga?
Kalau kita melihat dari jaringannya, ini kan dari kelompok yang sama, yang terafiliasi dengan kelompok JAD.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
oke hasil penyelidikan akan membuktikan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
Jadi kita juga harus objektif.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
jangan dikenalkan dulu